Menghadapi Jepang di perempat final, tim nasional U19 Indonesia akan mengandalkan dua gelandang serang mereka.
Witan Sulaiman dan juga Todd Rivaldo Ferre untuk membobol gawang Jepang.
Sejauh ini, Witan dan Todd Ferre sudah menyumbang 3 gol untuk skuad Garuda Nusantara.
Tim nasional U19 Indonesia berhasil lolos ke babak perempat final Piala Asia U19.
Usai menekuk Uni Emirat Arab di laga terakhir grup A dengan skor 1-0.
Gol semata wayang Garuda Muda dicetak oleh Witan Sulaeman pada menit ke-23.
Dengan lolosnya timnas U19 ke babak 8 besar,
Maka hanya selangkah lagi mereka dapat tampil di Piala Dunia U20. Alhamdulillah kita menang pertandingan ini, kita lolos 8 besar. Ini semua berkat kerja sama tim dan kerja keras kita semua. Terima kasih juga buat supporter yang selalu mendukung kita. Ya, kita juga semua nggak mau kalah, nggak mau kalah. Pokoknya.
Pada Piala Asia kali ini, Witan kerap menjadi aktor penting di lini serang skuad asuhan Indra Syafri.
Sebelum gol penutup melawan Uni Emirat Arab, pemain asal Palu, Sulawesi Tengah itu
Juga tampil mengesankan di laga pertama melawan Taiwan.
Pemain kelahiran Oktober 2001 itu mampu mencetak brace dan satu assist untuk Egy Maulana Vikri.
menurut indra syafri witan merupakan skuad yang terbaik di pilihan
Satu pemain penting di skuad Garuda Nusantara.
Coach Indra pun menilai pemain termuda di skuad timnas U19 ini.
Terus menunjukkan perkembangan dalam permainannya. Ini kan BOP
Usia paling termuda 17 tahun, saya pikir aset sepak bola kita yang sama dengan pemain lain, tapi ini cukup bagus dan saya puas. Dan ini anak perlu kita jaga supaya dia berkembang dan tetap tertata dengan baik. Selain Witan, penampilan impresif juga diperlihatkan Todd Rivaldo Ferre.
Pemain asal klub Persipura Jayapura itu mampu membuat pertahanan Uni Emirat Arab pontang-panting.
Todd Ferre yang baru dimainkan di awal babak kedua beberapa kali menyulitkan pemain bertahan Uni Emirat Arab.
Meskipun timnas Indonesia harus bermain dengan 10 pemain setelah kapten tim Nur Hidayat mendapatkan kartu merah.
Todd Ferre juga menampilkan permainan yang ciamik dalam bersua Qatar di pertandingan.
Kedua grup A. Meski.
Timnas harus mengapit.
Keunggulan Qatar dengan skor
Akhir 6-5, namun pergerakan.
Todd Ferre di atas lapangan sulit.
Dihentikan para pemain Qatar. Pemain.
Kelahiran Maret 1999 itu pun sukses.
Mencetak hat-trick di laga tersebut.